Ya pemirsa, kalau Anda jajan di Surabaya, hampir semua hidangan lokal menggunakan bumbu yang satu ini, namanya petis.
Ya, pasti sudah mengenal ya bumbu, aromanya tuh sangat tajam, rasanya juga enak, tapi ya tajam-tajam juga ternyata.
Kaya akan mineral zinc yang baik bagi perkembangan sel dalam tubuh manusia. Ini liputannya.
Rujak cingur, lontong balap, lontong kupang, dan tahu telur punya kesamaan.
Ya, semua makanan yang mudah ditemukan di kota pahlawan itu punya satu kesamaan, mengandung petis.
Terbuat dari campuran gula aren, gula pasir, dan yang terpenting udang, bumbu tradisional khas Jawa Timur ini memiliki rasa yang unik.
Keunikan petis terletak.
Pada aromanya yang menyengat.
Bagi sebagian orang, cita rasanya cukup tajam.
Meski demikian, makanan berbumbu petis masih banyak penggemarnya.
Kalau lontong balap saya tuh senang, lontong balap tuh paling senang itu togenya ya, togenya terus kuahnya juga.
Senang petis, cuma sedikit sekali lah sekarang ini.
Kalau untuk yang amis-amis itu saya nggak senang.
Kalau yang montong balap ini enggak ya?
Enggak ada amis ini.
Kalau yang ada amisnya tuh kadang itu rujak cingur itu kan dikasih petis-petis yang enak gitu loh, campur itu kadang bau.
Kalau tahu campur lontong balap itu enggak.
Di balik keunikan rasanya, petis ternyata juga memiliki manfaat.
Udang sebagai bahan baku utama petis kaya akan mineral zinc atau seng.
Udang itu banyak sekali mengandung yodium, ya, kecuali protein.
Ya, kemudian mengandung zinc.
Zinc ini bagus ya, zinc ini bagus terutama adalah untuk perkembangan sel sehingga bisa seorang itu bisa menjadi cepat lebih tinggi.
Andrianto menambahkan, makanan dengan bumbu petis dapat membantu proses tumbuh kembang anak-anak.
Menurutnya, ini dapat membantu pencegahan gangguan pertumbuhan atau stunting pada anak.
Kahlil Gibran, Surabaya.